Iya, ini Mas Pur lagi ngojek.
Kamu tunggu di rumah ya.
Aduh, Mas ini gimana sih?
Selamat datang, Bos.
Ah, tidak apa-apa, Bos.
Benarkah itu, Bos?
Lo gak percaya sama gua?
Kontrakan saya akan naik.
Eh.
Pur, si John mana sih?
Tadi sih gue lihat dia manggal di tempat kerjanya Tisna.
Jadi tukang cuci juga dia.
Dia jadi tukang pijitnya Tisna.
Jadi kalau Tisna lagi nyuci motor,
Terus dia pegel-pegel.
John tuh yang masuk.
Lauknya udah pada habis.
Lagian sih lu telat.
Jam segini baru makan siang.
Ntar kena sakit maag lo.
Maaf, Pok, kata bapak saya kalau lapar butuh makan, bukan butuh nasihat.
Bos, apakah saya boleh berbicara?
Lo mau bicara apaan?
Apakah saya boleh kasbon, Bos?
Terima kasih, Bos.
Bu, oseng tempe masih ada?
Kalau goreng teri kacang?
Habis juga tuh.
Kalau sayur asem ada.
Itu aja, Bu.
Sayur asem doang.
Kayaknya pergi, Pak.
Lagi tidur siang.
Waduh, kok bisa begitu?
Gimana kalau minum es dawet aku dulu?
Yaudah, bikinin satu gelas.
Kira-kira nih menurut lo, gue selain jadi tukang ojek,
Bagusnya jadi apa?
Kalau nggak tukang parkir, ya tukang es dawet.
Yang bagusan dikit ngapa, Pur?
Ya tukang ojek pengkolan lah.
Kalau menurut gue.
Ntar ya, jawabannya ntar.
Gue mau narik penumpang dulu.
Suka ngebut dia mau motornya.
Tidur siangnya.
Maaf, Pak, saya tadi.
Iya, ini Mas Pur lagi ngojek.
Kamu tunggu di rumah ya.
Aduh, Mas ini gimana sih?
Masa saya jalan kaki?
Saya ada panggilan penting dari yayang saya.
Minta aja sama yayang kamu.
Masih bisa nyuci motor nggak nih?
Gue lagi mikir, John.
Lo kayak tetangga baru nanya-nanya mulu.

Iya. Jangan, Pur. Pur, jangan.
Minum.
Aja.
Ya Allah, kenapa setiap orang maunya gratisan ya Allah?
Selamat datang di parkiran kami.
Wanita yang tadi, Bos.
Buat gue kagak ada cewek secantik Ani.
Aku
Sampai jumpa.